Selanjutnya, Saudara Prabowo Subianto menanggapi pengumuman KPU soal hasil Pilpres 2024 langsung dari kediamannya di Kertanegara, Jakarta.
Ia berterima kasih kepada masyarakat yang memilihnya bersama Gibran Rakabuming Raka hingga unggul dalam perolehan suara.
Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Dan juga atas nama Koalisi Indonesia Maju.
Yang telah mengusung kami.
Ingin menyampaikan terima kasih dan penghargaan setinggi-tingginya kepada seluruh rakyat Indonesia.
Yang telah menggunakan hak pilihnya pada pemilu tahun 2000.